Kakak mau tahu nggak?
Di mana aku nemuin bayi itu.
Aku nyelamatin bayi itu di rumah orang yang jahat, Kak.
Dan aku yakin kali ini orang tua bayi itu pasti khawatir banget kan.
Dan mereka pasti stres banget nyariin bayi ini, Kak.
Eh, Wisnu, bisa nggak sih kamu tuh urus urusan kamu sendiri aja?
Hah? Kakak tuh nggak mau kalau sampai kamu terlibat masalah.
Iya sih, Kak.
Tapi lebih baik lagi kalau kakak juga nggak terlibat dalam.
Tenang aja.
Yang harus dijelasin, Pak?
Papa tidak menyangka kalian bisa berbuat sekejam ini.
Apa artinya kata-kata mama tempoh hari itu?
Kata-kata yang mana sih, Pak?
Belum lama ini Mama berubah sikap begitu baik kepada Mita.
Bahkan Mama minta supaya menyebut Mama dengan kata-kata Mama.
Kenapa sekarang dia dikurung dalam gudang?
Di mana perasaan kalian?
Papa mau tahu kejadian sebenarnya?
Aku dan Mama ngurung Mita di gudang karena tadi dia pulang diantar polisi.
Papa nggak pernah tahu kan?
Mita itu sering keluar.
Dia cari-cari Vino dan itu sangat mengganggu warga, Pa.
Aku nggak mau sampai orang-orang ngatain papa punya menantu gila.
Aku sama Mama ngurung dia di gudang.
Tapi Kak kan nggak mesti di gudang juga.
Kita kan punya kamar.
Si untung aku mau ngurusin dia.
Dan ngurung dia di gudang.
Gimana kalau aku bawa dia ke rumah sakit jiwa?
Jangan-jangan kakak sembunyiin orang di dalam rumah kita ya?
Jangan-jangan kakak sembunyiin Mita ya?
Oh, bener kan?
Bener pikiran aku kan?
Ternyata kakak bawa makanan itu buat Mita kan?
Di, udah deh.
Kita nggak perlu ngejelasin apa-apa lagi kok ke Papa sama Milo.
Karena apa pun yang kita jelaskan di mata Papa dan Milo.
Kita tetap salah.
Dan jujur, Mama itu udah terlalu capek dengan ini semua.
Kita ke kamar sayang.
Akhirnya kakak pulang juga.
Ada apa lagi? Kakak capek.
Gimana, Kak? Udah ada orang yang nanyain soal bayi itu?
Soalnya aku nggak nonton acara kakak tadi.
Kenapa emang ya? Hah?
Ya kok malah nanya kenapa sih, Kak?
Ya aku kasihan lah sama orang tua yang nyariin bayi itu.
Pasti mereka khawatir banget kan.
Kakak udah nemuin rumah orang tua itu.
Alhamdulillah. Di mana, Kak?
Udahlah besok aja ya, kakak tuh capek.
Kamu tuh bisa gak sih dengerin kakak?
Bukannya kayak gitu, Kak.
Kak, kakak mau tahu nggak?
Di mana aku nemuin bayi itu.
Aku nyelamatin bayi itu di rumah orang yang jahat, Kak.
Dan aku yakin kali ini orang tua bayi itu pasti khawatir banget kan.
Dan mereka pasti stres banget nyariin bayi ini, Kak.
Eh, Wisnu, bisa nggak sih kamu tuh urus urusan kamu sendiri aja?
Kakak tuh nggak mau kalau sampai kamu terlibat masalah.
Iya sih, Kak. Tapi lebih baik lagi kalau kakak juga nggak terlibat dalam masalah ini.
Oke, gini ya. Biar kamu puas, besok pagi-pagi kakak sendiri yang bakal antar tuh anak ke rumah orang tuanya, oke?
Tapi aku harus ikut, Kak. Karena aku yang nemuin bayi ini.
Dan aku juga mau ketemu sama orang tuanya.
Mulai sekarang, kalian nggak bisa main sembunyi-sembunyian lagi dari gue.
Dan gue jadi makin penasaran. Siapa sebenarnya ibu dari bayi ini?
Hai, Di. Halo Al, ini gimana sih semuanya jadi kacau berantakan kayak gini?
Eh, kamu tuh ngapain sih nayangin foto Vino di TV? Kita semua kan tadi lihat, emangnya jangan-jangan Vino tuh nggak sama kamu ya?
Jadi itu tuh salah satu taktik aku.
Aku tuh sengaja nayangin foto-fotonya Vino untuk dapetin perhatian dan simpatinya Milo.
Kamu kan tahu aku tuh suka banget sama Milo.
Gila, kamu tuh hampir membuat mama mati berdiri, tau gak sih? Kena serangan jantung.
Ya sorry, Di. Aku tuh juga sibuk banget, jadi aku lupa ngasih tahu kamu. Ya sorry.
Jadi anak tuyul itu masih sama kamu kan?
Yap. Dan besok pagi-pagi aku akan anterin ke rumah kamu.
Oke, tapi tolong ya, kalau mau improvisasi tuh kasih tahu dulu. Jangan bikin kita shock terapi kayak gini.
Di belok kiri kak ya?
Ya Allah, aku kan pernah buntutin si Dika ke daerah sini. Kecurigaanku makin benar nih.
Ah, Nu, Nu, itu tuh rumahnya tuh, yang pagarnya hijau. Iya, itu tuh.
Gak salah lagi. Waktu itu kan aku pernah lihat Dika masuk rumah ini.
Ini rumahnya siapa, Kak?
Ini rumahnya sahabatnya kakak, namanya Diandra.
Oh, dia itu ibunya bayi ini.
Ya bukan lah, Nu. Diandra tuh belum nikah. Punya pacar aja belum.
Jangan-jangan tebakanku benar. Bayi ini milik Mita.
Sebenarnya siapa sih, Kak, ibu dari bayi ini?
Kamu tuh cerewet banget ya. Hah?
Udah bentar lagi juga kamu bakal tahu.
Ini kamu main.
Ntar kagak dipipisin lagi.
Bagaimana, Pak? Sudah ada perkembangan?
Baik, Pak. Oke. Tolong kabari setiap ada perkembangan ya, Pak.
Tumben Mama peduli.
Milo, kamu tuh kenapa sih?
Mama perhatian salah, Mama nggak perhatian salah.
Jadi Mama mesti gimana?
Selamat pagi, Tante, Om.
Sama opa sini sini sini.

Sini, aduh, ya Allah.
Pinter ya, pinter.
Aduh, terima kasih Tuhan.
Tuhan sudah mengembalikan cucu saya.
Aduh, terima kasih.
Di, kenalin, ini Wisnu, adik aku.
Dan dia yang nemuin bayinya.
ini adiknya diana milo
Dan udah kenal dong sama Tante Diana.
Terima kasih anak, terima kasih.
Terima kasih sekali ya.
Udah bikin keluarga aku ngumpul secara lengkap.
Adi, kamu anterin Wisnu ketemu sama ibu si kecil yuk.
Kalau gitu Milo, Om, Tante permisi dulu ya.
Mama kangen banget sama kamu.